Dua terdakwa pelaku pengeroyokan Salim Kancil hingga tewas akhirnya divonis 3 tahun 6 bulan penjara oleh Pengadilan Negeri Surabaya.
Vonis terhadap pelaku di bawah umur ini lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum, yakni 7 tahun penjara.
Kamis sore, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya memvonis kedua terdakwa pelaku pembunuhan aktivis anti tambang Pasir Lumajang Salim Kancil dengan hukuman 3,5 tahun penjara.
Vonis ini lebih ringan dari tuntutan jaksa, 7 tahun penjara.
Dalam amar putusannya, majelis hakim menyatakan kedua terdakwa anak yang berumur 15 dan 16 tahun ini sah melanggar KUHP karena mengeroyok korban hingga meninggal dunia.
Sementara pada dakwaan primer pasal 340 dan 338 KUHP dinyatakan tidak terbukti.
Hakim menilai kedua terdakwa hanya ikut-ikutan tanpa ada niat dan berencana membunuh Salim Kancil.
Dibacakan untuk dua orang anak dan kami akan masih dalam posisi pikir.
Pikir dan kami laporkan ke pimpinan tindakan apa yang akan kami lakukan selanjutnya.
Terhadap putusan tersebut.
Pembunuhan Salim Kancil terjadi pada Sabtu 26 September 2015 silam.
Salim Kancil dibunuh karena menentang penambangan pasir di Desa Selok Awar-Awar, Lumajang.
Kades Desa Selok Awar-Awar Haryono adalah otak di balik kasus pembunuhan Salim dan turut menjadi tersangka.